Saat ini telah hadir bersama kita.
Dan Perlindungan Konsumen Bank Indonesia.
Nah, kita akan berbincang-bincang.
Kalau nggak salah sudah penyelenggaraan yang ke.
Sejak 2016 kegiatan ini.
Dan kayaknya berkembang terus nih.
Kegiatan ini terus berkelanjutan.
Iya, Mas Fajar ya.
Alhamdulillah nih kan kita lihat KKI.
Setiap tahun selalu ada.
Maupun temanya itu sendiri.
Jadi kita lihat temanya berkembang.
Membuat mereka menjadi pemain global.
Nah, itu yang kita harapkan.
Semangat itu akan terus dijaga.
Apalagi yang bisa dicapai oleh
Ya, ini untuk gambaran aja nih Bu.
Peran dari KKI ini dalam pengembangan.
UMKM tuh sejauh mana nih?
Jadi kita kan tahu ya bahwa.
Bank Indonesia melalui kantor perwakilannya.
Sebagai implementasi dari kebijakan.
Pengembangan UMKM yang dilakukan Bank Indonesia.
Untuk mendukung tujuan utama BI ya.
Di moneter, SSK maupun di sistem pembayaran.
Nah, kemudian dari implementasi pelaksanaan.
Oleh kantor perwakilan tersebut.
Kita melihat bahwa UMKM ini ternyata.
Memiliki potensi untuk menjadi.
Sumber ekonomi baru di daerah.
Jadi bukan hanya kita melihat dari sisi jumlahnya.
UMKM ya sebagai unit usaha yang terbanyak.
Tapi sumbangannya kepada PDB.
Itu memiliki potensi untuk terus ditingkatkan.
Bagaimana supaya meningkatnya dengan pesat?
Signifikan, salah satunya melalui capacity building ya.
Peningkatan kapasitas yang dilakukan secara berkesinambungan.
Secara terus-menerus dengan menekankan.
Pada aspek peningkatan usaha.
Nah, KKI ini merupakan ujung dari pembinaan tersebut.
Jadi kita melihat pembinaan yang dilakukan.
Kemudian ditampilkan di KKI.
dari hasil UMKM yang dilakukan pembinaan tersebut.
Itu tentunya akan berdampak langsung kepada skala atau naik kelasnya UMKM itu sendiri.
Serius sekali nih ya produknya. Ini kelihatan juga ke Ibu Sari nih, kayaknya serius juga nih mencerminkan produk UMKM Indonesia. Oh iya, betul. Dari mana ini, Bu? Iya.
Ini sesuai dengan tema KKI tahun 2023 ini, tema Kalimantan. Sehingga ini kainnya ini adalah kain sasirangan dari Kalimantan Selatan.
Ditambah bordir-bordir ya Bu ya. Nah.
Bordirnya ini sebetulnya saya ingin memberi contoh kepada UMKM.
Ya Bu, ya tadi ini ngomong tentang Kalimantan nih Bu ya, dari Kalimantan, dan itu juga terkait dengan tema dari KKI tahun ini ya Bu ya.
Itu Bandara Nusantara. Bisa Ibu jelaskan, Ibu?
Temanya Kalimantan. Nah, kata Badarau itu sendiri dari bahasa Banjar.
Bapak Gubernur di pembukaan KKI menyatakan bahwa
Sinergi itu merupakan salah satu kunci dari pengembangan UMKM karena kita sadari ada berbagai aspek pengembangan UMKM.
Di mana tiap aspek itu sebetulnya juga menjadi suatu kewenangan atau suatu bidang tugas dari kementerian atau lembaga tertentu.
Nah, kalau Bank Indonesia mengambil peran di UMKM memang dalam naungan SSK, Stabilitas Sistem Keuangan.
Jadi lebih banyak mendorong kepada ke arah untuk fasilitasi pembiayaan. Tapi untuk sampai kepada dibiayai oleh bank, tentu saja kita harus mengembangkan UMKM ini menjadi UMKM yang mandiri.
Supaya kinerja pembiayaannya juga nanti berlangsung dengan baik. Nah, di situlah makanya kita melakukan pembinaannya mulai dari hulu. Jadi kita nggak langsung menghubungkan fasilitasi pembiayaan, tapi kita mulai dari hulu.
Di hulu inilah kemudian dilakukanlah pengembangan
UMKM mulai dari pembentukan kelompok, fasilitasi kapasitas, peningkatan kapasitas ya, atau capacity building.
Dan di sini kita melihat BI nggak bisa sendirian.
nah kalau ingat kita waktu kemarin kita bekerja sama dengan kementrian terkait misalnya dengan kementrian perindustrian untuk mengembangkan kemasan yang sesuai standar
kemudian dengan kementrian perindustrian untuk mengembangkan kemasan yang sesuai standar
Kementerian Perindustrian untuk mengembangkan kemasan yang sesuai standar.
Kemudian dengan Kementerian Perdagangan untuk membuka akses pasar.

Nah, kita berkolaborasi sehingga kita jadi bisa fokus.
Fokus pada aspek yang menjadi bidang tugas kita atau.
Ini yang membedakan dengan KKI-KKI sebelumnya.
Ada salah satu fiturnya itu scale up UMKM Green, Green.
Nah, ini sesuatu yang baru juga nih, Bu.
Nah, ya Mas Fajar ini enggak tidak lain.
Kita berangkat dari kondisi alam kita.
Extreme weather kan sekarang.
Karena iklim yang semakin berubah.
Semakin drastis ya, semakin cepat.
Itu antara lain karena kita tidak mengkembali ke alam.
Nah, atas kondisi itu.
Melalui fora-fora itu semakin besar desakannya.

Atau produk apa pun masuk ke ranah global.
Salah satu persyaratannya adalah harus eco-friendly.
Jadi bukan hanya human friendly ya.
Kita tidak hanya ramah kepada manusia.
Nah, supaya UMKM kita nggak ketinggalan ya.
Nanti tahu-tahu sudah dibikin standar.
Dan kita ketinggalan, akhirnya kita dibalas.
Sudah mulai memperhatikan aspek lingkungan.
Sejauh mana nih implementasinya?
Kira-kira mereka sudah sampai tahap mana?
Jadi dari kajian kami, penelitian kami.
Kita bedakan ada tiga kelompok nih, Mas Fajar.
Untuk UMKM ramah lingkungan.
Jadi mereka mengadaptasi aja.
Apa yang dikategorikan ramah lingkungan.
Atau penggunaan produk alam.
Bahan dasarnya dari alam semua.
Jadi ketersediaannya itu sampai sejauh mana?
Secara keseluruhan kendala-kendalanya apa nih, Bu?
Ya, kita emang memahami ya.
Tentu saja ini bukan sesuatu yang mudah untuk dilakukan.
Yang pertama tuh kendalanya masalah sarana prasarana.
Dibutuhkan tambahan sarana prasarana.
Nah, itu kan ada tambahan biaya buat UMKM-nya.
Harus ada alat pemintalnya.
Kemudian alat untuk mengubah menjadi benang.
Terus yang kedua adalah konsistensi dalam menjaga kualitas.
Begitu disuruh produksi agak banyak, agak limbung.
Terus yang ketiga kita melihat tantangannya ini adalah
Dari sisi pasar atau demand ya.
Karena memang pasar menginginkan.
Seperti itu, tapi apakah ini akan long lasting?
Atau ini hanya suatu tren itu ya.
Agak yang sering dikhawatirkan oleh UMKM.
Nanti keburu udah install peralatan yang mahal.
Memakan biaya, ternyata demand-nya berubah, trennya.
Nah, kita nih sebagai pembina UMKM.
Kita lah yang seharusnya membuka informasi.
Karena kita kan terhubung dengan fora internasional.
Dengan lembaga-lembaga maupun praktek-praktek terbaik di negara lain.
Harusnya kita tuh misalnya.
Oh, di sini ada tren baru seperti ini.
Bagaimana ke arah sana, kemudian kita fasilitasi kepada UMKM.
Kita. Itu mungkin ini yang terakhir nih gimana?
Kalau itu sudah ditangani dan mereka.
Pertama, bagaimanapun UMKM itu akan bergerak kalau ada nilai ekonominya.
Mereka kan manusia ekonomi juga ya.
Bukan hanya, oh nanti kalau kamu memproduksi bahan ramah lingkungan.
Ya. Nah, itu agak jauh.
Atau dunia cuaca akan lebih bersahabat.
Jadi harus ada nilai tambah ekonomi.
Dengan itu, itulah yang akan menjadi pemancing ya.
Nah, kita yang harus mengalirkan informasi pasar atau demand.
Mengenai produk yang ramah lingkungan ini.
Oke, dari penjelasan dari bincang-bincang kami.
Ini siapa tahu nih Sobat Rupiah terinspirasi dari.
Untuk turut mengembangkan dan memberi makna pada pengembangan UMKM.
Dan juga perekonomian Indonesia.
Baik itu turut mengembangkan UMKM atau jadi UMKM.
Jangan lupa untuk mengikuti podcast Bank Indonesia.